Sekarang kita sunat. Waduh, babe, mami, angkong. Waduh, Dok, makasih ya, Dok. Dokter emang baik banget dah. Sunat.
Pahami. Selamat siang. Siang. Ada dokter lagi. Ah, dokter double. Kamu baik-baik aja kan? Iya, aku selalu baik-baik aja tuh. Kamu jangan nakal lagi ya. Enggak. Tunggu, tunggu, tunggu. Dok, dok, dok. Ini maksudnya apa, dok?
Kenapa dipegangin tuh dokter? Maksudnya jangan nakal lagi kenapa? Begini Bapak Ibu.
Juga bersihin. Dan jangan lupa habis mandi semuanya lu bawa tuh anak lu sunat. Ya, ingat. Iya.
Mandi, Met, biar bersih. Mang, lu gak usah mandi, Mang. Lu gantengan begini, kayak dakocan.
Aduh, astagfirullahaladzim. Terus siapa nih, Be? Yang bersih? Biarin, ntar suruh dia aja yang bersihin. Kenapa nggak lu aja? Aduh, Babe. Biarin dia aja. Lah, lu paling juga.
Mau main game, daripada main game lu mendingan bersihin ini, bantuin emak. Bisa ya dari sedih gitu langsung marah. Cuman mak doang. Deh, masuk ah, biar.
itu langsung marah cuman mak doang
Yang penting persahabatan lo sama burung lo beres. Waduh. Udah diem. Nah, dokter udah datang. Nih. Jadi siapa hari ini yang disunat? Hah? Hah? Yang ini? Bukan, nih. Kenapa jadi bermain di sini? Ini bukan tempat mainan. Kamu sudah tua. Ayo, turun, turun, turun, turun, turun. Oh, iya, yang disunat ini, Pak. Lebih pantas yang ini aja. Yang ini aja yang pantas ini.
Habis dong. Tinggal sisanya. Habis. Jangan kurang ajar sama gue. Iya nih salah nih. Salah. Salahnya di mana? Maaf dok. Ya. Yang dagingnya agak banyak kan dia.
Saya mau dikit.
Mendingan dia dong. Oke.
Tapi yang namanya Memet siapa?
Ini dok, saya datangin anak saya, Memet, yang mau disunat.
Oh, itu ya?
Tapi dokter maunya yang ini.
Apanya mau disunat?
Nggak apa-apa, ini kan dokter punya kuasa.
Berhak dong menentukan.
Eh, berkuasa sih berkuasa.
Tapi ini istrinya main sosor aja.
Ya sudah, kalau gitu udah yang ini.
Nah, itu yang benar.
Cepet.
Juga lo di sini.
Allahu Akbar.
Lebih cepat lebih bagus.
Ini gimana, Be?
Ada mami, ya babe.
Aduh. Pegangin ya.
Kenapa saya disuntik?
Aduh, aku kesuntuk.
Dokter kumaha sih? Eh.
Emang mesti begitu.
Bapak sama anak satu DNA.
Kalau bapaknya yang disuntik, anak juga ikut merasakan.
Setelah disuntik, saya mau nyiapkan kain kapannya.
Buat.
buat potong kepala kami
Kapan?
Kepala kamu.
Dengerin dulu penjelasan dokter.
Kain kapan itu untuk membungkus daging yang sudah dipotong.
Lagi dia ngomongnya begitu, Be.
Kayak digigit semut tuh.
Semutnya segede apa dong?
Eh, jangan lari.
bebek kabur disini
Joy. Ya, Met kelewatan.
Ogah banget gue punya adik kayak lu.
Cukup dua kali.
Ih, galak. Diam.
Gua lagi marah, habis batas tinggi gua.
Bayangin nih, muka mamang lo diurek-urek.
Disangkain gue buku gambar.
Anda siapa ya?
Saya nggak kenal. Jan.
Rojali, Joy. Yaudah, saya mau.
Ngejar anak saya dulu ya. Memet!
Wah, dasar ponakan kurang ajar lo.
Ini hukuman buat lo.
Lu berdiri di sini, tangannya.

Sampai gua balik. Aduh.
Ah, kok dia bisa tahu ya?
Bang, si Memet.
Anda siapa ya?
Lu tadi gue minta tolong, Yan, Yan.
Gue memang Anda siapa ya?
Kentut, gua udah teriak-teriakan di situ.
Nih, gue disamain sama beginian nih.
Gue emosi, marah gue kalau marah lapar gue.
Tenang aja, ntar gue traktir lu ya.
Gue kasih lo makan anak kroto.
Yaudah, sekarang kita kejar Memet dulu yuk. Ayo berangkat, Mak.
Lagian juga Mehmet kamu disunat.
Capek ya? Iya capek.
Banget. Minum dulu.
Berasa di surga, belum minta udah ada.
Kalau begitu sunat dulu ya.
Aduh, mantap.
Mau ke mana lo? Mau ke mana lo?
Mehmet nyerah.
Dok, makasih ya dok. Dokter emang baik banget dah.
Pahami. Selamat siang.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku selalu baik-baik aja tuh.
Kamu jangan nakal lagi ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, dok, dok, dok. Ini maksudnya apa, dok?
Kenapa dipegangin tuh dokter?
Maksudnya jangan nakal lagi kenapa?
Begini Bapak Ibu.
Ya, saya jelasin. Bapak ini adalah pasien kami.
Yang kabur dari rumah sakit jiwa.
Pantesan aja yang mau disunat si.
Wah, kalau gitu gawat tuh, Yan.
Kenapa, Mak?
Ini bahaya, Yan. Lu berasa pusing-pusing nggak?
Ini agak-agak pusing nih, Mal.
Lu berasa mual pengen muntah?
Iya, aku agak-agak mual ya.
Udah deh, Yan. Saran gue.
Mendingan lu banyakin makan enak.
Ya kita nggak tahu ya, namanya umur ya gak?
Lu mau ke mana? Kabur ke mana?
Kagak bisa lari dari.
Babe lu. Memet udah nyerah. Nyerah, akhirnya nyerah lu. Sunat, sunat. Bismillahirrahmanirrahim.
Ilman wa amalan nasi'an.
Kenapa sih Memet?
Kenapa sih lu gak pernah becus ya?
Pasti lu gak tangkep lagi tuh anaknya.